Kenapa Papa datang di saat cucu teh gak butuh Papa?
Kenapa Papa datang di saat cucu teh udah berhasil ngelupain Papa?
Kenapa Papa teh gak mau hilang aja selamanya? Kenapa?
Apa penderitaan yang dulu Papa kasih ke kita teh kurang?
Masih kurang, Pak, masih kurang.
Cu, itu semua papa lakukan karena sayang sama kamu, Cu.
Jangan sentuh cucu. Jangan sentuh. Jangan sentuh cucu.
Papa teh tahu nggak? Kalau pada saat itu Maeros nggak lewat, cucu teh pasti udah mati tenggelam, Pa.
Anak umur 4 tahun jatuh.
Ke dalam kolam ketika sedang tidur.
Mamahnya teh lagi kerja jadi buruh tani di sawahnya Pak Ustadz Kemet.
Dan papahnya yang katanya mencintainya teh nggak tahu keberadaannya teh ada di mana.
Di mana Papa ketika cucu teh membutuhkan Papa?
Di mana Papa ketika cucu dan mama teh bekerja siang dan malam untuk menyambung nyawa?
Cu, papa teh.
Papa tahu nggak? Pada saat itu nyawa cucu tinggal segini, tinggal sesenti, Pak.
Yang paling berharga adalah ketika cucu dan mama bisa menemukan apa yang bisa dimakan untuk besok pagi.
Dan Mama bersumpah tidak akan pernah mengemis kepada siapa pun.
Mama teh bisa aja nikah lagi sama orang lain.
Supaya hidup kita teh lebih enak.
Hidup kita teh lebih mudah.
Tapi Mama teh gak pernah ngelakuin itu.
Setiap malam teh mama ke pasar.
Ngumpulin sayuran yang jatuh dari mobil supaya bisa dijual lagi.
Mama teh jadi buruh tani di sawahnya Pak Ustadz Kemet.
Apa Papa pikir yang Mama lakuin itu untuk mencari kaya?
Mama ngelakuin itu semua.
Supaya Mama teh bisa beli kompor dan satu dus mie instan.
Supaya kita teh bisa mulai buka warung.
Ke mana Papa ketika cucu teh bangun tiap malam nangis ketakutan manggil-manggil nama Papa?
Apa yang pernah Papa kasih buat cucu?
Apa pernah sehelai rambut cucu dibelai sama papa?
Apa pernah Papa teh ngeluarin kata sayang di telinganya cucu?
Apa pernah Papa teh nyuapin sebutir nasi ke dalam mulutnya cucu?
Gak pernah, Pa.
Apa yang pernah Papa kasih buat cucu?
Nggak ada, Pak.
Episode belakangan ini udah jarang nonton.
Apa ada simbol-simbol khusus?
Atau simbol-simbol istimewa yang masih kalian ingat?
Iya, lupa, Komandan.
Popo teh harus datang?
Kenapa Papa datang di saat cucu teh gak butuh Papa?
Kenapa Papa datang di saat cucu teh udah berhasil ngelupain Papa?
Kenapa Papa teh gak mau hilang aja selamanya? Kenapa?
Apa penderitaan yang dulu Papa kasih ke kita teh kurang?
Masih kurang, Pak, masih kurang.
Itu semua papa lakukan karena sayang sama kamu, cu.
Jangan sentuh cucu.
Jangan sentuh cucu.
Kenapa Papa harus datang?
Kenapa ya Allah?
Kenapa Papa gak terus hilang?
Kenapa Papa gak mati terus dikubur selamanya?
Kenapa ya Allah?
Cut sekarang.
Papa. Papa udah dateng. Kita teh udah ketemu.
Cukup, Pak.

udah cukup pak

Benar ini teh 25 juta.
Gir, tunggu Gir.
Hari ini teh berapa?
Benar ini teh 25 juta?
Iya, ini teh 25 juta, Kang.

Si Akang bos teh.
Punya uang segitu aja sombong.
Boleh, Kang, mau nanya apa?
Kalau 25 juta teh, nolnya berapa?
Atau 25 juta mah nolnya 6, Kang. 6?
Iya, Kang, benar 25 juta.
Dapat transferan dari siapa?
Meni banyak pisan.
Bertahun-tahun saya pengen ketemu sama cucu anak saya.
Ratusan kali saya sudah bolak-balik ke Cibarengkok.
Ya Allah, ya Rabbi.
Begitu ketemu dia tidak menghargai pengorbanan saya.
Kamu pikir tidak berat berpisah sama anakku?
Berat tuh, berat.
Setiap malam saya bangun dari tidur, saya berdoa kepada Allah.
Ya Allah, pertemukan saya sama anak saya.
Setiap kali mau lebaran, Kum.
Saya teh ingin sekali ketemu anak saya.
Pengen ngajak dia jalan-jalan.
Membeli sepatu atau pakaian.
Tapi saya tahu, Kum, ibunya pasti melarang.
Saya sedih, Kum. Sedih sekali, Kum.
Dianggap sebagai papa yang tidak punya rasa tanggung jawab.
Hancur, hancur hati saya, Kum. Ya Allah, ya Rabbi.
Yang sabar, Kang. Saya teh sudah sabar, Kum.
Akap anak ya, Kang?
Awas tumpah, Nin.
Susah nyarinya nih, awas tumpah.
Pastinya atuh, Nin.